Yang cantik, yang kece, yang hobak. Lagian takut masih kayak konser dangdut teriak hobak hobok hobak hobok. Lihat kan itu seru banget. Iya, hobak. Bah, ajak gijuk.
Tapi gak ada yang nyangka kan kalau saya aktingnya bisa 11-12 sama Reza Rahadian. Pak RT, Pak RT, jangan, ih, Pak RT, ih, jangan usah deh. Ah. Bredel, eh bredel.
Akan dibangun di desa ini, Pak. Wow, dia Zumi yang suka di laut. Wow, itu cumi. Oh iya, maaf. Zumi Zola nih. Eh, bukan.
Di sini? Hah? Izin dari siapa? Maaf Pak RT, saya minta maaf, Pak. Eh, tapi ngomong-ngomong, kalau kalian
Emang mau buka wahana di sini, kenapa mesti nakut-nakutin warga sini? Iya. Iya, Bu. Kami ini sedang
Menjalankan iklan, Pak, buat wahana mereka, tapi konsepnya reality show.
Ini cuma syuting kok, Pak RT. Oh, syuting. Syuting iklan. Kayak yang di film-film. YouTube. YouTuber.
Shooting iklan. Kami melakukan ini bahwa orang-orang ini benar-benar takut sama hantu-hantu buatan kami.
Ini, Pak, Bu. Berarti kalian shooting ya? Mana buktinya? Kalau kalian memang shooting, coba.
Banget orang di dinya ada muka saya.
Maafin kami anak-anak. Kami sudah menakuti kalian semua.
Aja aku nggak penakut. Apa? Nggak salah denger aku. Iya. Ya, padahal kamu tuh larinya paling kencang.
Ampun Pak RT, tolong jangan hukum kami.
Ya Pak RT, tolong jangan hukum kami, Pak RT. Oh, nggak bisa begitu.
Aja enak aja main ampun ampun aja. Urusan kita belum selesai. Nah, benar. Kalian itu nggak boleh melakukan.
Gimana Pak RT?
Tolong dihapuslah.
Ya, tolong dihapus.
Takut ketahuan kalau dia
Aduh, kesian ya.
Aduh, Pak RT, jangan dihapus, Pak.
Di situ ekspresi saya kayak rada gempur alias ketakutan.
Tapi kan bukan itu.
Yang jujurnya tidak seperti itu.
Pokoknya itu hapus aja lah ya.
Eh, kalian tuh gak boleh mempublikasikan RT yang penakut ini.
Itu namanya pembunuhan karakter.
Tuh, mendiskreditkan saya sebagai RT.
Pencemaran nama baik.
Aja saya dukung Pak RT.
Saya dukung Pak RT suruh hapus.
Ketawanya girang banget kayak lagi ulang tahun.
Yang ulang tahun bukan ibunya.
Hei, lagian ini kalian bagaimana sih?
Kalau emang butuh iklan atau artis, ya panggil aja Miss ini.
nomor teleponnya itu tujuh ribu delapan ratus sebelas sebelas dua belas tiga belas
Biasanya nomor teleponnya suka ada di tiang listrik.
Terima sedot WC juga.
Aduh, salah dong, Bu.
Benerin antena juga.
Bu Messi bercanda aja.
Ibu kan cantik, Bu.
Muka ibu gak kayak hantu.
Gampangan sih.
Tapi kan bisa aja ada setan yang cantik seperti si manis jembatan.
Jembatan Empang situ saya bisa juga.
Tetep aja setan.
Iya kan buat iklan.
Izinkan saya tetap memakai materi video ini untuk iklan saya, Pak.
Kami memperkerjakan orang-orang binaan yang baru keluar dari penjara, Pak RT.
Maksudnya gimana sih?
Mereka semua ini mantan napi.
Mereka sudah bertobat.
Orang-orang tidak percaya lagi sama mereka.
Makanya mereka ini susah cari pekerjaan, Pak RT.
Setiap saya melamar kerja.
Pasti selalu gagal.
Semua pada nolak, Pak RT.
Padahal saya udah tobat, Pak RT.
Tapi saya nggak dikasih kesempatan.
Mereka harus punya pekerjaan dan sukses.
Supaya tidak kembali ke jalan yang salah, Pak RT.
Terus bantu-bantuin begini ya, bikin beginian.
Demi menyambung hidup, Bu Messi.
Kesian juga ya, Bu.
kasihan juga ya bu
Mempekerjakan mantan napi.
Pasti dia juga punya keluarga.
Juga sih.
Lagian kan bisa jadi bintang.
Terus kita bisa terkenal.
Iklannya kan rame-rame.
Siapa yang mau lihat?
Lihat di ending ada tulisan nama kita.
Orang gak bakal tahu nanti.
Di TV udah mati baru ada mukanya.
Kalau misalkan namanya Messi suka Rini. Hoba.
Dan saya juga menghargai keputusan Bapak Zumi.
Untuk bisa mempekerjakan mantan napi.
Itu sangat mulia sekali.
mudah mudahan bernama nabi
Mudah-mudahan mendapatkan keberkahan dan kelancaran ya.
terima kasih pak rete
Kasih Pak RT, terima kasih.
Si Pak Rete.
Acting takutnya bagus ya Pak Rete ya.
Pak Rete kalau takut keluar cairan dari kupingnya.
Apa ingusnya meler.
Pak RT penakut juga.
Itu tuh acting, pura-pura, tahu?
Kalau takut itu acting ya?
Saya pura-pura aja biar seru. Jadi.
Susah deh kalau ngomong sama jelata yang nggak ngerti soal.
Ya tuh, saya juga tuh acting.
Sekarang Pak RT.
Saya mah nggak ada takut-takutnya nih.
Ya, saya kasih tahu ya.
Saya belajar acting itu 15 tahun sama Chris John.
Itu petinju, Pak Rete.
Yang bener.
Biantoro.
Bukan, itu mah penyanyi. Di antara mah perenang. Perenang jauh banget.
Itu Bu Ranti tuh.
Kalau saya itu bukannya takut.
Karena yang lain semuanya takut.
Jadi saya teh partisipasi.
Nggak mungkin atuh saya berani sendirian.
Gak enak sama yang lain ya kan?
Oh, kalau saya memang dilahirkan dalam keadaan sombong, Pak.
Ah, itu bisa aja padahal emang barengan.
Kan saya di sebelahnya tuh.
Yang cantik, yang kece, yang hoba.
Lagian takut masih kayak konser dangdut.
Lihat kan, itu seru banget.
Tapi gak ada yang nyangka kan.
Ih, Pak RT, ih jangan usah deh.
Itu adalah sebagian daripada acting.
Padahal takut beneran Pak Rete.
Ketika kita dihadapkan dengan sesuatu situasi.
Kita harus bisa mendalami acting itu.
Jadi pada saat saya shooting ya seperti itulah.
Itu tadi.
Pak RT, bunga ini tanda terima kasih kami.
Dan maaf kami sama warga sini juga Pak RT.
Aduh, terima kasih, saya sangat tersanjung nih.
Untuk diberikan seperti ini. Terima kasih ya, Mas-mas ya.
Mbak, terima kasih banget nih. Aduh.
Bunganya juga ini bau plastik.
Kan bunga plastik Pak Rete mana ada baunya.
Atuh ari Pak Rete.
Tapi Pak Rete emang hebat ya.
Luar biasa Pak Rete.
Saya sangat mencintai kerjaan saya ini.
Gua aman.
Hidup Pak RT.
Ya, terima kasih.
Kalau nggak hidup udah dikubur.
Iya kan kalau nggak hidup.